Gubernur Papua sekaligus kader Partai Demokrat Lukas NMB.
Telah resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Oleh KPK pada Rabu pekan lalu.
Lukas NMB diduga menerima gratifikasi atau suap.
Terkait dengan proses perizinan pembangunan infrastruktur.
Dan proses pengadaan barang dan jasa.
Pada Senin 19 September.
Pusat Pelaporan dan Analisis Keuangan PPATK mengungkap.
Telah menemukan transaksi perjudian di sebuah kasino.
Oleh Gubernur Papua sebesar Rp560 miliar.
Salah satu hasil analisis itu adalah terkait dengan transaksi.
Setoran tunai yang bersangkutan di kasino judi.
Senilai 55 juta dolar atau 560 miliar.
Itu setoran tunai dilakukan dalam periode tertentu.
Sementara itu mengutip cnnindonesia.com,
Pengacara Gubernur Papua Lukas NMB Aloysius Renwarin.
Mengakui kliennya memang pernah bermain judi kasino di Singapura.
Meski begitu, Aloysius menampik Lukas membawa uang dalam jumlah miliaran.
Penetapan status tersangka Lukas NMB oleh KPK.
Memicu gelombang demonstrasi.
Pada Rabu pekan lalu, Dede.
Koya Tengah, masyarakat yang mayoritas berasal dari Pegunungan Tengah.
Papua berjaga di sekitar rumah pribadi Lukas NMB.
Membawa alat perang tradisional.
Terakhir pada 20 September,
Warga yang tergabung dalam Koalisi Rakyat Papua.
Melakukan aksi Save Gubernur Papua.
Mereka meminta Menko Polhukam Mahfud MD.
Menghentikan narasi liar yang mendiskreditkan Gubernur Papua.
Rabu kemarin di Surabaya, Mahfud MD merespon.
Bahwa penetapan Gubernur Papua Lukas NMB.
Tersangka sudah sesuai dengan temuan dan fakta hukum.
Mahfud juga menegaskan tak ada rekayasa politik dalam kasus ini.
Di tengah kasus dugaan korupsi Gubernur Papua.
Dan temuan bermain kasino Lukas NMB di luar negeri.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik yang disarikan dataindonesia.id,
Angka tersebut merupakan yang tertinggi secara nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.